Aku akan memberikan kamu satu tugas.
Yang akan bisa menguatkan ketakwaan hatimu.
Kepada Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Di desa Pasir Angin.
Ada seseorang yang sangat terkenal.
Karena dia sering berbohong.
Ya, Jaka. Carilah orang itu.
Bertemanlah, nanti kamu sendiri akan tahu.
Apa yang harus kamu lakukan?
Jaka, ada apa ini?
Maaf, Kanjeng Sunan.
Bukan kami yang harus kamu sembah.
Melainkan Allah yang Maha Besar.
Hukuman bagi pejabat zolim seperti kamu.
Jangan hukum hamba.
Kamu tidak ingin dihukum.
Tidak, Kanjeng Sunan.
Lantas kenapa kamu berbuat zolim?
Dengan mengatasnamakan Kerajaan Demak.
Kerajaan Demak tidak pernah mengutus seorang bekel.
Untuk menzalimi warganya sendiri.
Aku Sunan Kudus.
Sebagai Panglima Demak.
Dengan ini memberikan kamu hukuman.
Maafkan hamba, Kanjeng Sunan.
Jaka.
atau orang yang stitch
Kakak.
Oh.
Ashifa adalah salah satu nama dari surah Al-Fatihah.
Yang berarti menyembuhkan.
Lebih tepatnya adalah.
Kamu sudah menyembuhkan desa Ladangwangi dari penyakitnya, Jaka.
Tapi kan tidak ada wabah yang menyerang desa itu kan, Sunan?
Wujud penyakit itu banyak sekali macamnya.
Kezoliman atau tindak kesewenang-wenangan yang terjadi di Desa Ladangwangi.
Itu adalah penyakitnya.
Aku bisa mengerti apa yang dimaksudkan Sunan.
Tapi yang masih sulit aku pahami adalah.
Mengapa banyak sekali lembaran yang kosong di kitab itu?
Tapi kitab ini tidak ada isinya.
Bukalah dari arah belakang.
Dan coba kamu teliti lagi.
Dan yang kamu lihat itu adalah surah Al-Fatihah.
Barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala.
Hal itu timbul dari ketakwaan hatimu.
Kalau seperti itu.
Aku ingin menguatkan ketakwaan.
Maka dari itu.
Aku butuh bimbingan Kanjeng Sunan.
Aku sungguh senang melihat tekadmu, Jaka.
aku ingin menguatkan ketakwaan
aku ingin menguatkan ketakwaan
Memberikan kamu satu tugas.
Yang akan bisa menguatkan ketakwaan hatimu.
Kepada Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di desa Pasir Angin.
Ada seseorang yang sangat terkenal.
Karena dia sering berbohong.
Carilah orang itu.
Nanti kamu sendiri akan tahu.
Apa yang harus kamu lakukan?
Aku percaya padamu, Jaka.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh. Waduh.
Baru lagi nih teman. Sahabat. Sudahlah, ayo. Biar aku yang
Hadapi.
Aku akan menang.
Aku
Belum kapok-kapok juga rupanya kau pendekar rendahan.
Kau akan sangat pantas menjadi lawan percobaan kekuatanku yang baru kembali ini.
Jangan sombong kau perempuan.
Ada apa, pria tangguh?
Aku baru saja memulai pemanasan.
Aku bisa saja membunuh.
Tapi tenagaku terlalu berharga untuk manusia tak bernilai sepertimu.
Ayo Gentala.
Kita biarkan dia mati sendirian.
Di mana pembohongnya Kanjeng Sunan bilang?
Kau tidak perlu tahu.
Sekarang cepat serahkan Nogowungu itu padaku.
Ayo cepat serahkan.
Atau kami rebutnya secara paksa? Hah?
Sudah datang mengagetkan.
Lalu minta tidak tidak.
Seenaknya saja kau.
Sudah siap, Ketua.
Aku akan dengan mudah melumatkan kalian.
Sulit sekali menahan aura Nogowungu ini. Ketul, kita harus pergi dari sini.
Sepertinya mereka mengajakku bermain petak umpet.
Terima kasih, Ketua. Apa kamu baik-baik saja? Sungguh.
dragong ayo kita kejar mereka
Kalau seperti ini, kita tidak akan bisa menyelesaikan perintahnya Kanjeng.
Sunan Kalijaga.
Sudahlah Jaka, pikirkanlah dulu cara untuk mengalahkan mereka. Baru kita pikirkan.
Tugasmu mencari pembohong atau penjujur atau penghibur atau apalah itu, aku lupa.